Terima kasih Anda masih bersama kami di debat publik pertama Pilgub Jawa Timur.
Kita sudah melewati beberapa fase, mulai dari visi misi, kemudian uji dari panelis.
Kemudian kita mendengarkan masing-masing pasangan calon menguji visi misi dan programnya.
Dan kita sudah sampai ke akhir acara.
Tapi tidaklah lengkap jika seandainya kita tidak mendengarkan yang ini nih dari para pasangan calon kita.
Nah, di sesi ini para kandidat akan kami tanyakan komitmennya.
Seberapa siap mereka meraih kemenangan dan menerima kekalahan?
Ini sekaligus menjadi closing statement dari masing-masing pasangan calon.
Dari pasangan nomor urut 1.
Waktu Anda 1 menit.
Terima kasih bahwa pasangan Khofifah Emil, alhamdulillah tercatat 80 relawan yang sekarang support kami.
Kepada Allah Sang Khalik.
Dalam surah At-Talaq ayat 2 dan 3.
Allah akan memberikan jalan keluar dari apa yang kita hadapi.
Jikalau kita bertakwa kepada Allah.
Dan akan memberikan rizki dari sumber mana yang kita tidak pernah duga.
Oleh karena itu, ikhtiar lahir kami tetap harus dilakukan dengan ikhtiar batin kami.
Selanjutnya seluruh proses ini kami serahkan kepada Allah.
Mudah-mudahan Allah memberikan ridho.
Kemenangan dan Khofifah Emil memimpin Jawa Timur.
Nyuwun pangestu kepada seluruh warga Jawa Timur.
Mohon doa, mohon dukungannya.
Kami Khofifah Emil siap mendedikasikan dan mengabdi untuk Jawa Timur.
Waktu sudah habis, Ibu Khofifah.
Sekarang giliran Pasangan 2. Pasangan calon nomor urut 2.
Kami bisa berdiri di panggung ini karena jasa banyak pihak.
Para ulama, para kiai, para guru.
juga para petani
Juga para petani.
Dan juga para buruh.
Termasuk tentu partai-partai pendukung kami.
Ada PKB, ada PDI Perjuangan, ada PKS.
Dan juga ada Gerindra.
Terima kasih semuanya.
Dan tentu yang berikutnya Bapak Ibu sekalian.
Kami datang ke sini ingin menang dengan bermartabat.
Dan kalau toh kami pada akhirnya nanti ya.
Tidak dipilih atau tidak diberi kesempatan oleh rakyat.
Akan menghormati siapa pun yang menang.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Jawa Timur ini besar.
Tidak mungkin diurus sendirian.
Tidak mungkin diurus oleh sekelompok orang.
23, tidak cukup.
Ini harus kita urus bersama-sama.
Dan itulah kami dan Mbak Putih ingin bersama-sama untuk memajukan Jawa Timur.
Pemirsa dan hadirin sekalian, telah kita dengarkan bagaimana komitmen kedua pasangan calon.
Untuk proses demokrasi di Jawa Timur, baik menang maupun kalah.
Jawa Timur, saksikan baik-baik pasangan nomor 1, pasangan nomor 2.
Jangan lupa datang ke TPS untuk menentukan pilihan Anda.
Siapa yang menurut Anda terbaik di antara keduanya akan Anda pilih dalam pilkada tanggal 27 Juni mendatang.
karena satu suara sangat berpikir
Suara sangat berpengaruh bagi pembangunan Jawa Timur 5 tahun ke depan.
Dan mewakili seluruh penyelenggara debat pada malam hari ini, saya Anissa Dasuki.
Selamat malam dan sampai jumpa. Indonesia merah darahku, putih tulangku, menyatu dalam semangatku. Indonesia detak jantungku, denyut nadiku, berpadu dalam cita-citaku. Gebyar, gebyar pelangi jingga. Indonesia tumpah darahku, nafas hidupku, bersatu di dalam anganmu. Indonesia satu bangsaku dan bahasaku, berpadu di dalam ciptamu. Gubernur dan Wakil Baru saja kita saksikan debat perdana Pilgub Jawa Timur.